Wisata bangunan tua di Medan, Sumatera Utara menjadi destinasi pada liburan singkat saya akhir pekan lalu.
Di setiap bangunan tua, terselip kuliner melegenda yang menjadi incaran saya.
Ini salah satunya, kawasan Pasar Hindu di Kesawan, Medan Barat jadi pilihan untuk menikmati kopi yang kedainya sudah eksis sejak
Ini katanya yang menarik kopi susunya ya.
Kopi susu dingin.
Oke, aku pesen satu.
Roti panggang srikaya mentega.
Roti panggang serikaya mentega.
Oke Kak, satu.
Kedai Kopi Apek kini dikelola oleh generasi ketiga.
Kedai ini masih mempertahankan originalitas.
Dengan lantai semen yang tidak rata permukaannya, serta meja bundar dan kursi kayu khas oriental kuno.
Kopinya pekat banget terasa.
Dan dicampur semacam susu kental manis kayaknya ya.
Jadi perpaduannya robusta yang pahit dengan kental manis yang sangat manis itu cocok sekali.
Rasanya sih otentik.
Kopitiam ya.
Jadi kopi susu sama kopi hitam sama kopi susu kental manis gitu.
Untuk menikmati segelas kopi susu dingin dan roti bakar Srikaya Mentega ini, saya harus membayar Rp73.000.
Menjelang siang, perut saya mulai terasa.
Langsung saja yuk kita ke Jalan Sunggal karena ada kuliner khas Tapanuli Selatan yang sayang untuk dilewatkan.
Tersedia di rumah makan yang sudah berdiri selama 20 tahun ini.
Langsung kita cobain ya.
Sop daging kerbau.
Tapi ini bagian iga.
Ini enak sih.
Nggak ada aroma daging atau aroma kerbau gitu ya.
Dia masaknya tuh enak banget.
Jadi gurihnya dapet, empuknya juga ada, karena kita tahu kan daging kerbau itu sebenarnya agak keras ya daripada daging sapi.
Dan kaldunya pas banget.
Anak-anak semua kayaknya ya. 176. 176.
Ini murah sih.
Yang unik di rumah makan Sipirok adalah gaya Pak Zulfikar sang pemilik yang selalu membawa segepok uang tunai di tangannya.
Uang tersebut digunakan sebagai kembalian saat pengunjung hendak membayar.
Karena kebutuhan offline saya yang di bawah itu, saudagar-saudagar yang saya belanjain setiap hari itu kebutuhannya uang kontan.
Saya mesti ngutip dari pelanggan ini yang customer kita bilang harapan saya itu mereka membayar dengan cash.
Dengan harapan besok pagi itu saya bayar kebutuhan warung ini dengan uang cash begitu.
Rumah makan ini buka pukul 10 pagi hingga 2 siang.
Dalam sehari, rumah makan ini bisa menghabiskan 80 kg sampai 1 kuintal daging sapi.
Jadi setiap kali ke Medan.
Menjelang sore, saya ingin yang dingin dan manis nih.
Wah, ada es krim apo di Kesawan.
Diapit bangunan tua bergaya campuran arsitektur Eropa, Melayu, dan Tiongkok.
Es krim Apo tetap eksis selama 60 tahun.
Aku mau pesen roti.
Aku pengen es krimnya yang warna-warni.
Es krim Apo dikenal dengan varian rasa es krim jadulnya.
Yakni coklat, vanila, alpukat, kacang merah, durian, dan jeruk.
Untuk menikmatinya bisa disantap dengan roti, jadi campuran minuman soda, atau ya disantap es krimnya saja.
Ini bahannya dari luar negeri punya.
Australia kek tepung susu.
Segelas es krim dengan roti dan minuman soda es krim harganya Rp20.000.
Jika full es krim harganya Rp25.000 per gelas.
Semoga bangunan tua yang menyimpan sejarah panjang perjalanan Kota Medan ini bisa dilestarikan dan menjadi daya tarik pariwisata.
Desi Aritonang, Agung Happy, Medan, Sumatera Utara.